Ada pemandangan unik di depan Balai Kota Solo, Jawa Tengah.
Di mana patung tokoh wayang orang dipakaikan masker.
Hal ini sebagai imbauan dari Wali Kota Solo.
Untuk menyindir warga yang masih belum mau menggunakan masker.
Saat pandemi COVID-19.
Pemerintah Kota Solo terus mengimbau masyarakat.
Membatasi aktivitas di luar rumah dan menggunakan masker.
Sebagai salah satu cara untuk menekan persebaran virus corona.
Di mana saat ini kota Solo masih berstatus KLB COVID-19.
Sejak 13 April lalu.
Selain patung, warga Solo juga memasang poster dan spanduk besar.
Yang berisi imbauan agar warga menggunakan masker.
Salah satu warga yang ikut memasang baliho besar.
Juga membagikan masker merah putih untuk menyemangati warga.
Sehingga dengan patung yang wayang yang ada di depan balai kota.
Kita beri masker ini.
Dengan dikandung maksud supaya begitu warga masyarakat melihat patung saja.
Itu kan barang mati itu.
Itu aja takut dengan corona.
Artinya dalam proses untuk memutus mata rantai ini.
Salah satu cara adalah rajin menggunakan masker.
Segera keluar dari rumah.